PDIP tidak akan memberikan sanksi terhadap anggotanya yang kedapatan menonton video porno saat rapat panja vaksin Komisi 9 DPR. Meski demikian, jika Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI sudah bergerak dan akan memberikan sanksi etik, Sekretariat Fraksi PDIP Bambang Wuryanto mempersilahkan. Sekretaris Fraksi Partai Demokrat Indonesia Perjuangan Bambang Wuryanto menyebut fraksinya tidak akan memberikan sanksi.
Anggota fraksi PDIP yang diduga membuka video porno saat rapat di Komisi 9 DPR RI. Subjek baru 2 bulan menjabat sebagai anggota dewan. Kan gitu. Jadi dinamika sebagai anggota dewan belumlah terlalu paham. Adinda sekalian, apakah Diko kurang bisa memberikan maaf? Gitu loh. Kita sebagai anak bangsa, saya merasa hari ini ada seolah-olah tiada maaf bagimu. Kan begitu nih. Ya toh? Sudahlah, biarlah ini pelanggaran etik.
Biarlah MKD nanti yang mengambil keputusan. Kita ada mekanismenya, desak mendesak sudahlah, kurang itu desak mendesak. Bambang menambahkan Harvey tiba-tiba dikirim pesan melalui WhatsApp yang berisi konten video porno.
Namun ia tak memungkiri jika memang ada pihak hendak melaporkan yang bersangkutan.
Dengan alasan melanggar kode etik anggota dewan.
Fraksinya menyerahkan sanksi etika.
Kepada Mahkamah Kehormatan Dewan.
Tim Liputan CNN Indonesia.